Gak punya hati.
Masa lu tega mutusin Raya sih?
Cuma gara-gara nyokap lu yang udah janda.
Nyokap lu mah udah tua.
Seumur hidup juga.
Janda nggak apa-apa.
Lo tau lah sendiri lah.
kita tau dari mana
Kita semua juga udah tahu reputasinya Alex tuh kayak gimana.
Justru karena gue tahu reputasi Alex kayak gimana.
Gue yakin banget dia ngambil Raya.
Dan gue bakal tebus Raya dari dia.
Yaudah, oke.
Sekarang posisi lu di mana?
Biar gue sama Ivan bareng ke sana.
Di lapangan kota.
Pokoknya lu tunggu deket halte sana ya. Biar gue sama Ivan berangkat bareng juga ke sana. Gue tunggu ya. Thank you, Gi. Bis. Wow, para hadirin sekalian, saya yakin.

Paling cocok dari seluruh peserta.
Tes ini. Dan kepada para juri.
Dan mengambil keputusan siapakah yang akan menjadi pemenang utama.
Pemenang pada ajang kontes ini. Papa udah doa belum?
Udah sih tadi.
Yuk kita doa aja biar Reva menang.
Sayang, kamu kok ngeliatnya ke situ?
Kita ngeliat ke sana dong, belain Reboy.
Ya aku deg-degan dong, gak mau ngeliat ah.
Iya sih, aku juga jadi deg-degan nih.
Mana nih Mondi? Belum muncul juga.
Gue rasa mungkin dia takut kali sama lo.
Muncul juga lo di sini ya.
Gue tadi udah sempet bilang ke Alex.
Gue pikir lo gak bakal datang.
Karena gue pikir lo takut.
Kasih tahu gua di mana Raya sekarang.
Kalau gue menang, balikin Raya ke gue.
Sayangnya, sampai kapan pun lu gak akan tahu Raya ada di mana.
Karena bukan gue yang kalah.
Tapi lu.
kita mau tak cowok
jangan kita harus berbicara

jangan baca lantai
sebenernya bisa dibilang juga
Lex.
Lu pecundang dan gak punya hati.
Masa lu tega mutusin Raya sih?
Cuma gara-gara nyokap lu yang udah janda.
Nyokap lu mah udah tua.
Seumur hidup juga.
Janda nggak apa-apa.
Nyokap lu udah ngalah kok.
Makanya dia ngotot banget mau nikah sama abahnya Raya.
Terus akhirnya lu ngalah.
Kita harus bantuin Mondi.
gue gak terima
kita berdua gak bisa
Kita berdua.
Gue gak bisa bantu Mondi sekarang.
Kasian Mondi juga lagi kehabisan.
Cuma segitu doang kemampuan lo, ha?
Gue udah puas balas dendam.
Lebih puas lagi.
Karena lu gak bisa ketemu lagi sama Raya.
Saya akan dibantu oleh para pemenang finalis dari Totok Cowok TWDKI 2014, Isa dan
Baiklah, masih berputar-putar di panggung.
Dan kelihatannya sudah dapat dan.
Ya Allah, semoga aku dan Reva bisa menang.
Amin ya Allah.
Aduh, Papa udah doa belum?
Udah sih tadi.
Yang khusyuk biar pasangannya Boy menang.
Ya Allah, berikanlah kemenangan kepada anak kami, Boy.
Kalau itu memang.
Yang terbaik buat dia.
Dan bisa membahagiakan istri saya, Marisa.
amin ya allah
Ya Allah.
amin ya allah
Amin amin ya rabbal alamin.
tenang aku yakin pak
perlu perlu perlu
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, maaf pak.
Aduh, gak sengaja.

itu hadiah anak
yaudah yaudah tenang tenang

dia suruh kedatengin ke aden boy sama neng reva
ibutan bang diman
Anak.
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
Aduh, Mang Diman.
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
Bilangin dia.
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
ibutan bang diman
Reva.
ibutan bang diman
ibutan bang diman
Mas.